Iya, ini kan aku mau istirahat.
Tapi setelah itu aku mau ke rumah sakit lagi ya, Ma.
Ke rumah sakit lagi?
Terus kamu nginep lagi?
Aduh Ren, kamu itu.
Jaga kesehatan kamu.
Nanti kamu jadi ikutan sakit.
Kalau kamu gak ada istirahatnya.
Aku tuh pengen.
Semua itu adalah takdir.
Udah lama gak usah ngomongin takdir.
Ini kesalahannya Mbak Andin.
Dia gak bisa menepati janjinya untuk jaga anak aku, Ma.
Sa.
Lihat Keisha sekarang.
tenang ma udah tenang
lu jahat me
Shh, Elsa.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

buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak endin yang buat aku sama mbak
Mungkin benar dugaan saya.
Ricky datang diam-diam karena ingin melihat Keisha.
Dia tadi seperti mengikuti Bu Andin.
Sudah waktunya kembali ke lapas.
Masih mau di sini.
Aku gak mau dipisahin sama Keisha.
Mama tahu, Nak.
Kasihan sekali kamu, sayang.
Mama tahu ini sangat berat.
Tolong jagain Keisha di sana ya, Pak.
Papa pun pasti akan jagain Keisha kan?
Karena papa pernah bilang.
Papa akan selalu.
Harusnya 6. Yang 6 mana? Habis kayaknya udah sisa 8.
Ya udah ini dua aja, dua aja.
Mama kan habis dari luar, nak.
Pasti banyak kok.
Kita bersih-bersih dulu ya.
Mama udah sembuh kan, Mah?
Udah enggak, alhamdulillah mama udah sembuh.
Makanya dokter udah boleh mau untuk pulang.
Bukan, sayang, dokter kan banyak.
Ya, Mama udah sehat ya.
Waktu itu aku minta video call mama.
Kata Sus Mirna.
Mama masih istirahat.
Izin mama dulu.
Yaudah, nanti kita lanjutin lagi ceritanya ya.
Biar mama sama oma bersih bersih dulu ya.
Oke, kalau gitu.
Ki udah balik.
Ya ampun, sehat di kampung semua.
Ya Bu, semuanya alhamdulillah keluarga sehat.
Kiki juga seneng.
Akhirnya udah balik lagi ke Pondok Pelita meskipun.
Baik-baik aja tapi kan.
Di sana baik-baik aja kan semuanya?
Iya, Mbak, alhamdulillah semuanya keluarga.
Sehat.
Terus ada salam dari kampung juga buat keluarga di sini.
Salam kembali ya.
Aku pikir kamu mau dikawinin.
Ren? Ren, duh, kamu kok kelihatan capek gini loh. Kamu lesu ini. Iya.
Kamu jagain Mbak Catherine di rumah.
Sakit, terus ke rumah Pak Nino juga kan? Iya, tadi aku sana.
Makan kamu juga nggak teratur kan?
Iya juga sih.
Lupa aku tadi mah.
Soalnya aku juga harus.
Ngerjain urusan kantor.
Oh ya, kamu istirahat, Ren.
Tapi setelah itu aku mau ke rumah sakit lagi ya, Ma.
Ke rumah sakit lagi?
Terus kamu nginep lagi?
Duren, kamu itu.
Jaga kesehatan kamu.
Nanti kamu jadi ikutan sakit kalau kamu gak ada istirahatnya.
Aku tuh pengen.
Kamu pengen ada di sampingnya Mbak Catherine terus yo.
Pak Angga itu masih di luar kota.
Dan dia kecelakaan lagi di sana.
Kecelakaan?
Gak kecelakaan, Ren?
Iya, kecelakaan, makanya.
Dia nggak bisa pulang buat jagain Catherine.
Kalau mama dengar dari cerita kamu begini ya.
Mama juga sedih banget.
Dengar cerita kamu, ngelihat kondisinya Mbak Catherine seperti ini.
Sedih banget, Ren.
Semoga Mbak Catherine itu cepat sembuh.
Udah capek banget.
Kamu lelah ini.
Tidur di kamar.
Saat tidurnya di sini.
Kehilangan yang dalam ini.
Membuat semangat hidup gue jadi lebur.
Bu, boleh ya, Bu, ya, saya minta anak saya buat di sini.
Sebentar aja, semalam aja ya.
Sama saya, biar dia tidur sama saya.
Ini waktunya sudah habis, Bu.
Kay, andai mama saat itu tahu.
Kalau itu adalah saat-saat terakhir perjumpaan kita.
Mungkin mama gak akan melepaskan kamu, nak.
Gak akan ngelepasin kamu dari pelukan mama.
Meski itu akan membuat mama dihukum lebih lama lagi.